Upacara 17 Agustus nanti juga akan dimeriahkan oleh atraksi terbang lintas atau flypass pesawat tempur TNI AU.
Kali ini TNI AU total mengerahkan 19 pesawat jenis F-16 dan T-500.
Dan sejak pagi hari, para teknisi dan awak pesawat tempur TNI Angkatan Udara telah melakukan sejumlah persiapan.
Di mana mereka melakukan pengecekan dan juga pemeriksaan terakhir sebelum nantinya pesawat-pesawat tempur ini akan terbang melakukan atraksinya.
Dari total 19 pesawat tempur yang ada, 14 pesawat akan melakukan terbang formasi, 5 lainnya berperan sebagai cadangan.
Pesawat-pesawat ini akan melintas tepat pukul 10.30 di langit Istana Negara. Ya, seperti tahun sebelumnya, perayaan hari ulang tahun.
Kemerdekaan RI juga diwarnai dengan demo udara. Pesawat akan take off dari Bandara Halim Perdana Kusuma pukul 9 waktu Indonesia Barat dan akan terbang di atas langit Jakarta pada pukul 10 waktu Indonesia Barat. Dan untuk mengetahui bagaimana
Persiapan para penerbang pesawat tempur ini? Sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta. Selamat pagi, Iwan. Iwan, sepertinya di belakang Anda pesawat-pesawat ini sudah ready to take off, sudah siap untuk terbang.
Bagaimana persiapan para penerbang dan juga kesiapan teknis dari pesawat yang akan dipergunakan untuk atraksi udara pada hari ini, Iwan?
Ya baik, terima kasih Yuda dan Nisa.
Dan memang betul sampai saat ini berbagai persiapan untuk atraksi udara nanti pada sekitar pukul 10 di atas langit Istana Negara nanti akan masih terus dilakukan.
Jadi selain teknisi yang tadi pagi melakukan pemeriksaan pesawat pengecekan terakhir.
Tadi para penerbang juga sudah melakukan briefing.
Dan briefing ini terkait dengan misalnya keadaan cuaca, kemudian lalu lintas udara dan lain sebagainya.
Yang tentunya itu terkait dengan keamanan dan keselamatan terbang.
Karena walaupun memang kita menginginkan atraksi yang baik, tentunya yang utama adalah keselamatan terbang, itu harus yang lebih diutamakan.
Dan dari 14 pesawat tersebut nanti ada dibagi dua, dari flight tersebut dibagi dua begitu.
Jadi 6 pesawat T-50 yang berada di depan yang dinamakan flight merah.
Nanti akan mengeluarkan asap begitu ketika melintas di Istana Negara.
Dan yang di belakangnya pesawat.
Pesawat F-16 akan mengeluarkan peluru suar atau flare begitu sambil melakukan atraksi atau manuver bomber atau manuver pemencar begitu.
Dan beberapa saat lagi nanti mungkin sekitar pukul 8.30 atau pukul 9 nanti para penerbang akan berganti pakaian.
Mengenakan pakaian penerbang tempur mereka.
Kemudian mereka akan berjalan menuju pesawat-pesawat mereka dan kemudian akan melakukan take off sekitar pukul 9.30 atau pukul 9.45.
Tantangannya dalam atraksi flypass ini adalah
Sebenarnya adalah selain karena memang di Istana Negara itu banyak gedung-gedung bertingkat yang
Jadi mereka juga tidak bisa terbang terlalu rendah.
Dan namun mereka juga harus terbang yang cukup bisa dilihat dan dinikmati oleh penonton di darat.
Dan selain itu juga yang menjadi kesulitan dari atraksi flypass ini adalah menentukan masuknya mereka ketika tepat waktu.
Agar mereka harus tepat waktu di ketika upacara berlangsung.
Menyatakan bahwa pesawat akan melintas, mereka harus tepat waktu di detik tersebut.
Dan seperti kita tahu bahwa pesawat tempur ini tidak memiliki rem yang bisa mengerem di udara begitu.
Jadi mereka harus tetap memperhitungkan secara detik demi detik dan seterusnya seperti itu.
Yuda dan Nisa.
Ya, Iwan, kalau tadi Anda katakan salah satu tantangannya ketika mereka mengangkasa di kawasan ibu kota, terutama terkait dengan kondisi visibility yang tetap bisa dilihat orang.
Apakah ada trik-trik mungkin Iwan mendapatkan informasi terkait bagaimana para pilot pesawat tempur tersebut?
Bisa tetap performan tapi juga tetap bisa tidak mengindahkan keselamatan.
Ya, memang dari awal memang sudah direncanakan begitu untuk mereka akan terbang sekitar ketinggian 800 sampai 1000 kaki.
Jadi pada ketinggian tersebut dinilai cukup aman untuk mereka melakukan terbang lintas tanpa ada halangan gedung-gedung bertingkat yang tinggi yang berada di sekitar istana.
Namun juga tetap masih bisa dinikmati oleh para penonton di darat karena jika mereka terbang terlalu tinggi walaupun lebih aman.
Tapi tidak bisa dinikmati karena pesawatnya.
Mungkin karena terlalu tinggi kita tidak bisa melihat atraksi apa yang akan dilakukan begitu.
Dan selain itu juga tantangan lainnya sebenarnya adalah udara Jakarta ini saat ini memang terkena polusi begitu ya.
Tapi untuk terbang lintas sebenarnya tidak terlalu menjadi masalah, namun yang akan menjadi masalah adalah ketika mereka take off dan landing.
Namun pada pagi ini kita lihat visibility di sekitar Halim sendiri ini cukup baik begitu dan kemungkinan tidak akan terjadi apa pun.
Tidak akan menjadi hambatan begitu polisi di Jakarta pada hari ini.
Itu juga yang tadi dibriefingkan, yang dinyatakan bahwa visibility-nya sekian, visibility dan ini semua adalah untuk keselamatan penerbangan.
Yuda dan Nisa.
Ya, lalu Iwan, bagaimana juga dengan formasi yang akan dipakai pada atraksi udara tahun ini?
Ya, seperti pada tahun-tahun sebelumnya, formasi yang dipakai adalah formasi arrowhead atau anak panah.
Jadi seperti yang tadi sudah saya sebutkan dari formasi anak panah tersebut.
Pesawat jenis T-50 berada di depan yang dinamakan flight merah.
Dan 8 pesawat di belakang dinamakan flight putih.
Dan nanti kedua jenis pesawat ini akan melakukan atraksi yang berbeda begitu.
Jadi 6 pesawat T-50 akan mengeluarkan asap merah putih begitu ketika melintas di depan istana.
Dan kemudian pesawat F-16 di belakangnya akan mengeluarkan flare atau peluru suar.
Dan sembari melakukan atraksi atau manuver memencar atau bombars namanya.
Yang seperti kalau yang dikenal dalam dunia penerbangan itu adalah.
Manuver Bombars begitu.
Dan sebenarnya hanya itu saja atraksinya, memang terkesan sederhana begitu.
Tapi sebenarnya sulitnya adalah untuk menentukan ketika mereka harus tepat berada di atas Istana Negara.
Pada waktu yang sudah ditentukan.
Karena kan seperti kita ketahui tadi, seperti saya sebutkan juga bahwa.
Pesawat ini tidak bisa berhenti di udara begitu.
Jadi mereka harus standby di sekitaran Istana Negara sebelum mereka melakukan terbang lintas.
Dan ketika pada detik yang ditentukan mereka harus bisa segera melintas.
Dan tepat waktu begitu, Yuda dan Nisa.
Baik, Irman Hermawan, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Halim Perdana Kusuma.
Selamat bertugas kembali.